Kanit Reskrim Polsek Cikarang Barat AKPM Said Hasan mengungkap, tetangga korban sempat mendengar
Percekcokan antara pelaku ND dan korban Mega Sriani Dewi sesaat sebelum korban tewas di
Rumah kontrakannya di Kampung Cikedokan, Cikarang Barat. Menurut kakak kandung korban, Deden Suryana,
Informasi yang diterima pihak keluarga, sebelum ditemukan tewas, korban terlibat cekcok dan
Mengaku lelah membayar hutang-hutang pelaku. Motif sesungguhnya itu didasari oleh faktor sakit hati.
Jadi pelaku sakit hati didasari oleh sakit hati itu oleh faktor ekonomi. Karena berdasarkan informasi kita.
Bukan masalah cemburu bukan, Bang? Tidak ada pihak ketiga ya? Nggak ada, nggak ada. Masalah ekonomi dan.
Pelaku sakit hati karena perkataan dari korban. Masalah ekonomi jadi pemicunya. Kalau ekonomi kurang.
Cuman dari saksi tetangga sampingnya, sebelum kejadian pembunuhan itu tetangga dengar adik saya.
Ngomong, gue capek bayar utang lu terus, kayak gitu. Pihak keluarga korban tidak yakin kasus
Pembunuhan dipicu masalah ekonomi lantaran pelaku dan korban telah bekerja. Hanya saja korban kesal.
Harus membayar hutang pelaku. Saat ini kedua anak korban diasuh oleh orang tua korban dan dalam
Pengawasan Komisi Perlindungan Anak Indonesia. Pihak keluarga pun berharap polisi memberikan
Sanksi seberat-beratnya. Sebelumnya warga Kampung Cikedokan, Desa Sukadanau, Kecamatan Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Digemparkan dengan adanya kasus pembunuhan yang dilakukan suami terhadap istrinya sendiri.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.